Bersembah sujud lagi kepadaku. Sujudlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah.
Allah Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang.

Melakukan ini? Siapa? Hah? Siapa yang melakukan?
Ini? Kalian pasti tahu. Tidak tahu, tidak tahu. Anakku Maruta. Kang Mas. Ki Kasun, saya menemukan ini di
Mayat mereka. Ini punya siapa? Punya siapa? Pasti kalian tahu. Ayo.
Cuma menangis aja. Lampiaskan.
Amarahmu. Balas dendam pada yang telah menyakitimu. Kurang ajar kamu. Ayo keluar.
Keluar kamu! Berani-beraninya kamu! Kamu tahu siapa saya?
Ah? Kamu sudah membunuh anak saya. Saya tahu kamu pembunuhnya.
Keluar kamu! Keluar! Jangan bohong. Kamu yang melakukannya kan?
Milik siapa? Hah? Ini memang milik aku, tapi aku tidak membunuh anak
Ini ditemukan di kedua mayat anak saya. Di
Kakinya. Bakar. Bakar. Jangan, Ki Kasun. Jangan bakar gobokku. Ayo. Ampun, Ki. Ampun, Ki. Jangan bakar.
Tahu kamu pembunuhnya? Hah? Ngaku kamu. Tidak.
Diam kamu! Hutang nyawa.
Dibayar nyawa! Ah! Pengawal! Lari! Lari!
terima kasih dan lagi maaf penyayang

Cabut pedang itu. Ayo, cabut pedang itu.
Kamu sudah menguasai ilmu Angkoro Murko.
Kenapa rambutku menjadi berintik seperti ini, Nik?
Rambutmu berintik karena hawa panas yang ada di dalam tubuh ilmu.

Yang telah menyatu di dalam tubuhmu.
Jadi namamu sekarang adalah Nyai Berintik.
Kamu bisa melampiaskan dendamu pada orang-orang yang telah menyakiti hatimu.
Dan jangan lupa balaskan dendamku kepada Sunan Kalijogo.
Sebelum kamu menghadapi Sunan Kalijogo.
Kamu harus curi dua keris sakti dari Keraton Demak.
Yaitu keris Sangkelat dan keris Pasupati.
Gunakan dua keris itu untuk
Bunuh Sunan Kalijogo.
Aku akan membalaskan dendamku kepada orang-orang yang telah menyakiti aku.
Termasuk dendam Nini kepada Sunan Kalijaga.
Upacara penjamasan pusaka keris Kiai Sengkelat dan Kiai Pasopati.
Akan dilakukan oleh Kanjeng Sunan Muria.
Biasanya yang melakukan penjamasan Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kanjeng Sunan Kalijogo sedang berhalangan hadir.
Maka putra beliaulah, yaitu Kanjeng Sunan Muria yang mewakili.
Monggo Sunan, silakan dimulai.
Aku Nyai Berintik.
Kalian berdua bukan tandingan.
Ini penghinaan terhadap wibawa keraton.
Masa seorang perempuan bisa memperdaya kita?
Saya akan cari jalan keluarnya.
Bagaimana caranya, Sunan?
Romo sudah tahu kalau kedua keris itu dicuri oleh Nyai Brintik.
Supaya Kanjeng Senopati dan seluruh penduduk Demak hatinya lega.
Romo akan mengambil kembali dari Nyai Brintik dan mengembalikannya ke keraton.
Panembahan Senopati juga mengundang Kanjeng Romo dan Nyi Brintik ke keraton.
Sampaikan salam hormat Romo pada Panembahan Senopati.
Ternyata sangat mudah mendapatkan dua keris pusaka keraton ini.
Dan dengan dua keris pusaka keraton ini, aku akan membunuh Sunan Kalijogo.
Rintik, kembalikan dua pusaka itu.
Silahkan ambil kalau kalian berani.
Rupanya kalian tidak pantang menyerah.
Daripada kami pulang dengan kegagalan, lebih baik kami mati.
Baik, kalau gitu kalian akan mati demi panembahan kalian.
Matur sembah nuwun, Kanjeng Sunan Kalijogo.
Jadi kamu yang bernama Sunan Kalijogo.
Iya. Sebaiknya panjenengan mengembalikan barang pusaka yang bukan milik panjenengan.
Sunan Kalijogo, aku akan mengembalikan dua keris pusaka ini dengan menancapkannya di dada kamu.
Silakan, jika memang itu memuaskan hawa nafsu panjenengan yang penuh dengan hawa nafsu setan.
Terimalah kembali pusaka ini.
Bawa ke Panembahan Senopati.
Sendiko, Kanjeng Sunan.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Izinkan kami membawa Nyi Brintik untuk diadili di keraton, Kanjeng Sunan.
Biarkan itu menjadi urusan saya.
Sampaikan salam saya pada Panembahan Senopati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Berhentilah melakukan kejahatan.
Aku belum menyerah.
Bye.
Azab di neraka pada saat panjenengan mati.
Rasa sakitnya melebihi rasa sakit yang panjenengan derita saat ini.
Jika Allah masih memberikan panjenengan kehidupan,
Apakah panjenengan mau bertobat?
Iya, aku akan bertobat.
Sekarang ikutlah dengan saya, Nyai.
Jagalah jarak Nyai 3 langkah dari saya.
Kalau aku mengikuti Sunan Kalijogo.
Apalagi menjadi muridnya.
Berarti aku mengingkari sumpahku pada Nini Angkoro.
Aku harus membuktikan sumpahku dengan membunuh Sunan Kalijogo.
Saya tahu apa yang sedang berkecamuk di hati panjenengan.
Ternyata hati panjenengan masih kalut, kusut, dan semerawut seperti rambut berintik panjenengan.
Kalau panjenengan mau menyerang saya dari belakang,
Dia tahu isi hatiku.
Aku serang saja dia dari belakang.
Ampun, keluarkan aku dari sini.
Ternyata syahadat panjenengan hanya setengah hati.
Panjenengan tidak ingin benar-benar bertobat dan menjadi hamba Allah.
Aku berjanji aku akan tobat.
Sumpah demi Allah.
Saya tidak ingin memaksa panjenengan untuk ikut dengan ajaran saya.
Karena Islam tidak pernah memaksa siapa pun untuk menganutnya.
Dari kecil aku selalu menderita.
aku selalu dihina
aku selalu dihina
Aku selalu dihina.
Aku selalu dianiaya.
Dan bahkan terakhir aku hampir ternodai tak berdaya, Sunan.
Selama itu aku menerima.
Aku mencoba untuk bersabar.
Tapi pada sampai akhirnya.
Ki Kasun membakar gubukku.
Dan bahkan dia hampir membunuh.

Dan dengan kepeduliannya dia, dia menyelamatkan aku.
Tapi Nini Angkoro hanya memperalat dendam dan amarahmu, Nyai.
Sekaligus membalas dendam sakit hatinya padaku.
Kalau boleh aku tahu.
Ada apa sebenarnya antara Kanjeng Sunan dengan Nini Angkoro?
Nini Angkoro dulu bernama Nini Sundari.
nini angkoro dulu bernama nini sundari
Dia adalah muridku yang pandai dan pintar.
dia adalah muridku yang pandai dan pintar
Tapi setelah dia menikah dengan suaminya.

imannya jadi melenceng seperti suaminya
Imannya jadi melenceng seperti suaminya.
Panjenengan tidak kuasa mencabut nyawa seseorang.
kanjeng dengan tidak kuasa mencabut nyawa seseorang
Nyawa seseorang itu ada di tangan Allah.
Kita buktikan siapa yang lebih kuasa atas nyawamu.
Tuhanmu atau ular?
tuhanmu atau ularmu
Pintu tobat masih terbuka untuk kamu. Aku akan
Dia meninggalkan jalan Allah dan berganti nama menjadi Nini Angkoro.
Aku juga sebenarnya tidak mau jadi orang jahat.
Mohon Kangjeng Sunan, bimbing aku ke jalan yang lebih baik lagi.
Allah pasti membimbing panjenengan ke jalan yang baik dan benar.
Tapi untuk membuktikannya, bertafakurlah dengan duduk menghadap kiblat di sekitar air terjun ini.
Lupakan semua dendam dan amarah panjenengan dengan mengucapkan lafaz la ilaha illallah.
Kenapa kalian tidak membawa Nyai Berintik kemari untuk diadili?
Mungkin Kanjeng Sunan Kalijogo berkenan mengangkat Nyi Brintik sebagai murid beliau.
Apa maksud Kanjeng Sunan Kalijogo untuk mengangkat penjahat itu sebagai muridnya?
Penjahat yang sudah mengacau selama ini dalam keraton.
Selayaknya dia dihukum mati.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau ada orang memberikan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai hamba Allah, kita harus membalas salam itu dengan mengucap.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, saya melihat hawa jelek dan gelap sudah keluar dari tubuh panjenengan, Nyai.
Insya Allah sekarang jiwa dan raga panjenengan sudah bersih.
Mari ikuti saya menjalankan syiar Islam.
Dalam syiar itu, panjenengan bisa belajar dan menyelami ajaran Allah.
perhatikan dengan demikian

Ratna bisa.
Oh ya, aku bisa bicara lagi, Bu, Pak.
Terima kasih.
Aku bisa bicara lagi, Bu. Pak.
Aku yang seharusnya minta maaf sama kamu.
Aku sering jahat dan kasar.
Supia, maafkan saya selama ini.
Maafkan atas segala sikap kami yang selama ini kasar.
semoga pasti akanbelia
Datang juga? Bentar lagi juga datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh, jangan. Bangun, bangun. Ayo semuanya bangun.
Sujudlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan kita semua.
Langit dan bumi.
Serta seluruh isinya.
Tiada Tuhan selain Allah.
Saya dan keluarga saya juga sudah menganut agama Allah.
Yaitu agama Islam.
Semua ini atas bimbingan Nyai Berintik.
Dan Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kalau jenengan semua ingin memeluk agama Islam.
Agama yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi kalaupun tidak, tidak apa-apa.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Bijak.
Tidak pernah memaksakan umat.
Alhamdulillah. Saatnya opo, Nyai?
Syaratnya sangat mudah.
Hanya mengucapkan dua kalimat syahadat.
Bahwa tiada Tuhan selain Allah.
Dan aku bersaksi.
Bahwa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah.
Kedua keris pusaka itu telah kembali ke keraton.
Tapi saya belum puas, Sunan.
Sebelum saya menangkap dan mengadili.
Karena dia telah menghina keraton.
Mohon maaf, Kanjeng Senopati.
Menurut Kanjeng Romo,
Nyi Brintik sudah berubah.
Dan menjadi hamba Allah yang taat.
Nyai Brintik sudah menjadi Umaro.
Pengaruh keislaman Nyi Brintik.
Sudah meluas ke desa-desa lain.
Di luar desa Menggoro.
Itu dia masalahnya, Sunan.
Kalau Nyai Berintik dan Menggoro.
Akan melakukan pembangkangan.
Terhadap kebijakan keraton, Sunan.
Bisa dijadikan jaminan. Baik kalau begitu.
Jenengan berikan undanganku.
Kepada Kanjeng Sunan Kalijogo.
Dan Nyai Berintik.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Berkenan untuk mengundang Kanjeng Romo.
Dan Nyai Brinti ke keraton.
Ini pasti soal dosaku.
dan nyai berintik ke keraton

Apa pun bentuk undangan itu.
Kita harus datang.
Untuk melegakan hati Panembahan Senopati.
Panembahan Senopati akan mengadili Nyai.
Keadilan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ki.
Kita berdoa saja.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Melindungi kita semua.
Tapi Nyai, bagaimana dengan zikir bersama Jumat Pahing nanti?
Kalau Nyai tidak ada, acara kemungkinan batal.
Insya Allah, malam Jumat Pahing nanti aku akan datang.
Apakah kamu masih ingat apa yang telah kamu lakukan di keraton?
Inggih, Kanjeng Gusti. Saya masih ingat.
Dan saya sangat menyesal, Kanjeng Gusti.
Dosamu terlalu banyak untuk dimaafkan, Nyai Berintik.
Maaf, Kanjeng Gusti.
Jika Allah mau memaafkan hambanya yang berlumur dosa.
Kenapa kita sesama ciptaannya tidak bisa saling memaafkan?
Saya akan memaafkan.
Tapi dengan syarat.
Apa pun syaratnya, insya Allah saya akan coba penuhi.
Untuk menebus segala kesalahan saya, Kanjeng Gusti.
Beduk di masjid keraton ini sangat terlalu kecil.
Suaranya kurang menggema saat dipukul untuk panggilan sholat.
Penduduk sekitar sini sering lupa.
Untuk mengerjakan sholat berjamaah di masjid ini.
Apakah Kanjeng Senopati berkenan menghukum Nyi Brintik?
Dengan membuat beduk besar itu.
Aku meminta dia ambil dari pohon yang paling besar di hutan Dundong itu.
Kulitnya dari kulit kerbau jantan.
Dan berada di hutan dondong itu juga.
Sebelum Jumat Pahing.
Harus sudah selesai.
Apa kamu sanggup?
Insya Allah saya sanggup, Kanjeng Gusti.
Bagus. Laksanakan.
Kalau begitu saya
Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu akan mati di hutan dondong yang angker itu, Nyi Brintik.
Mulailah dengan Bismillahirrahmanirrahim.
Sebelum memulai sesuatu pekerjaan.
Allah selalu melindungimu.
Sepertinya pohon ini untuk membuat beduk itu.
Apakah ini kerbau jantan yang dimaksud Panembahan Senopati?
Kalau begitu aku harus melawan dia dan mengambil kulitnya.
Ya Allah, ya Rasulullah.
Ternyata Panembahan Senopati memang ingin membunuhku.
Dengan menyuruhku membuat beduk.
Aku ingin buktikan.
Bahwa aku tulus ingin membuat beduk di masjid keraton itu.
Apa Nyai Berintik bisa melakukan tugas yang saya berikan di hutan Nundong sana?
Tidak perlu terlalu khawatir.
Manusia selalu berpikir dengan apa yang dilihatnya saja.
Apa maksud Kanjeng Sunan Kalijogo bicara seperti itu?
Tidak selalu yang kuat harus diperhitungkan.
Dan yang lemah diabaikan.
tak berguna ibrahim

Jangan-jangan.
Kita ke masjid.
Suara beduknya.

mereka akan mulai merungutsi
suara beduk juga lucu
Iya.
suara beduk oke
Rupanya memang benar.
Kalau Nyai Berintik memang benar-benar sakti.
Beduknya besar sekali, siapa yang buat ya?
Beduk ini dibuat oleh Nyai Berintik.
Insya Allah akan menambah jamaah lagi.
Dan saya akan berkenan kalau Nyai Brintik akan menjadi anggota majelis masjid di keraton ini.
Monggo, Nyai. Mungkin jenengan akan menyampaikan sesuatu kepada jamaah di sini.
Bukan saya tidak berkenan, namun ini malam Jumat Pahing.
Dan saya sudah punya janji untuk zikir di Masjid Manggoro.
Dan sebenarnya ini pun saya sudah terlambat untuk janji saya.
Tidak usah khawatir, Nyai.
Kita sholat maghrib berjamaah dulu.
Nanti baru panjenengan ke Masjid Mangkoro.
Insya Allah tidak terlambat.
Mari semua kita sholat di masjid bersama.
Bagaimana nih, Ki? Sepertinya Nyai Berintik belum datang juga.
Kita berdoa saja, semoga Nyai Berintik diberkati Allah.
Dan dia datang setelah kita sholat maghrib berjamaah.
Tempat Nyai Berintik biasa sholat.
Kita kosongkan saja.
Maaf, aku mau pamit.
Aku hendak pergi ke gunung di mana dulu aku mendapatkan ilmu hitam.
Tapi Nyai, untuk apa kembali ke sana lagi?
Aku hendak menghilangkan pengaruh ilmu hitam di gunung itu, Bu.
Aku ingin menjadikan gunung itu tempat suci.
Penghapusan segala dosa-dosa aku di masa lalu.
Aku ingin membuat pesanggerahan pusat dakwah di sana.
Tapi nanti siapa yang akan mengurus Masjid Menggoro?
Kan ada Bapak.
Bapak yang akan jadi Umaro di Menggoro.
Kami semua masih ingin wejangan dari panjenengan, Nyai.
Insya Allah setiap malam Jumat Pahing saya akan berkunjung ke Munggoro, Bu.
Kamu berpakaian seperti santri?
Karena memang sekarang aku sudah menjadi santri.
Dan sebaiknya Nini juga kembali menjadi wanita santri seperti dulu.
Saat masih bernama Nini Sundari.
Dari mana kamu tahu nama itu?
Dari Kanjeng Sunan Kalijogo.
Oh, jadi kamu sudah bertemu dengan Sunan Kalijogo?
Dan sekarang saya sudah menjadi santri Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kamu bukannya membunuh Sunan Kalijogo, malah kamu menjadi santrinya.
Apa kamu lupa sumpahmu padaku?
Aku lebih baik bersumpah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghilangkan ilmu hitam Angkoro Murko.
Dan mensucikan gunung ini dari ilmu hitamnya.
Dasar kau pengkhianat.
kalau berani ikut aku
Aku.
Pintu tahu.
Masih terbuka.
Sebut nama Allah, Nini.
Semoga niat baik Sundari untuk bertobat diterima oleh Allah.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Bangunlah pesanggerahan di sekitar sini.
Gemakan puji-pujian asma Allah dari gunung ini.
Gunung ini akan saya beri nama Gunung Brintik.
Matur nuwun, Kanjeng Sunan.
Satu hari saya akan berkunjung ke sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.